Siapa bilang menteri luar negeri tak bisa berjoget?
Itulah yang dibuktikan Retno Marsudi dalam video yang memperlihatkan kelihayannya berjoget dengan lagu yang sedang viral.
Entah apa yang merasukimu.
Dengan energik, Retno menari bersama puluhan influencer muda yang diundang untuk berdiskusi di Kementerian Luar Negeri.
Video yang diunggah ke akun Instagram pribadi Retno Marsudi ini telah dilihat lebih dari 150 ribu kali dan mendapat respon positif dari warganet.
Ada yang menyebut mantul bu, keren, dan menteri kekinian.
Entah apa yang merasukimu.
Hingga kau tega mengkhianatiku.
Lagu yang satu ini memang sukses merasuki warganet di tanah air agar ikut berjoget di media sosial.
Entah Apa Yang Merasukimu sesungguhnya adalah penggalan lirik lagu bertajuk Salah Apa Aku milik band Ilir 7 yang berasal dari Lubuk Linggau, Sumatera Selatan.
Penggalan lirik ini menjadi semakin viral setelah dibuat versi remix dengan tambahan suara gagak.
Demam apa yang merasukimu kemudian mewabah dan banyak warganet mulai dari siswa sekolah hingga dewasa yang membawakan tarian dan nyanyian kocak versi masing-masing.
Bahkan ada pula mahasiswa yang tiba-tiba berjoget dengan gaya khas.
Entah apa yang merasukimu di depan sang dekan saat diwisuda.